DPRD Kota Bandung menganggarkan dana sebesar 1 miliar 85 juta rupiah pada tahun ini.
Untuk pembelian 47 ponsel pintar.
Jika dihitung, harga satu unit ponsel sekitar 23 juta rupiah.
Pengadaan ponsel diklaim untuk menunjang kinerja anggota dewan.
Seperti melakukan Zoom meeting.
Penganggaran ini sebetulnya pengajuan anggaran tahun 2022.
Masyarakat pun mengkritik langkah DPRD ini.
Menurut saya sih mending dipakai yang kebutuhan yang lain sih.
Yang lebih ada yang lebih membutuhkan juga.
Kalau HP kan misalnya salah yang banyak juga kan model-model HP yang bisa dipakai juga.
Ya cukuplah di harga satu.
Untuk menurut pribadi saya sih kurang setuju untuk anggaran 1 M untuk beli HP 40 berapa unit kalau nggak salah.
Pengamat kebijakan publik Cecep Darmawan menilai.
Anggaran pengadaan ponsel tersebut dinilai terlalu berlebihan.
Hal ini bisa membuat rakyat semakin tidak percaya kepada dewan.
Urgensinya seperti apa?
Karena kan dalam masa pandemi semestinya.
Ya, apalagi anggota dewan itu sebagai wakil rakyat.
Lebih mengedepankan persoalan-persoalan penanganan COVID ya.
Termasuk soal kesehatan, pendidikan, ekonomi, dan lain-lain.
Nah, berikutnya jika ini tetap dilakukan seperti ini.
Artinya ini warning bagi Dewan bahwa keinginan masyarakat sesungguhnya.
Bukan di situ poinnya ya.
Tetapi harus melakukan apa yang disebut dengan agregasi dan artikulasi kepentingan publik.
Karena menuai polemik, kini anggaran pengadaan ponsel mewah tersebut dibatalkan.
Dan akan dialihkan untuk bidang yang lain.
Untuk keputusan terkait dengan pengadaan handphone.
Hal ini menginstruksikan kepada Sekretariat Dewan.
Yang memang pengadaan teknis operasional itu di Satuan.
Dengan ini dibatalkan.
Dan kami pun tentunya mengucapkan terima kasih.
Tentunya atas berbagai informasi masukan.
Pengamat meminta Dewan sebaiknya memikirkan ulang setiap keputusan yang diambil.
Terlebih jika menggunakan anggaran yang cukup besar.
Tony Oktora, Bandung.